PD Pasar Jaya menggelar pasar murah di 44 titik pasar yang berada di Jakarta.
Berbagai komoditas bahan pokok dijual dengan harga yang lebih murah.
Selama bulan Ramadan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui PD Pasar Jaya menggelar pasar murah.
Hal ini dilakukan untuk menjaga stabilitas harga bahan pokok yang ada di pasaran.
Harga perbedaan memang ada ya, 2.000 sampai 1.500, bahkan ada yang sampai 4.000 ya.
Tapi tetap biar ada itu tujuan kita kan untuk stabilan harga dan untuk banyak variasi untuk para konsumen itu memilih harga yang mana yang murah.
Cabai keriting di pasar murah dijual seharga Rp27.000 yang biasanya dibanderol seharga Rp30 hingga Rp35.000.
Tepung terigu yang bisa mencapai Rp10.000 hingga Rp15.000 di pasaran, di pasar murah dapat dibeli dengan harga Rp7.500.
Begitu pula dengan harga daging sapi yang dibanderol Rp80.000.
Harga pasar daging sapi mencapai Rp120 hingga Rp130.000 per kilo.
Masyarakat pun memiliki pendapat yang beragam dengan adanya pasar murah ini.
Ya lumayan sih dibandingkan di pasar, sebetulnya cuma beda-beda tipis saja.
Bantu sih, ya kayak telur, gula, kalau bulan puasa ini kan bisa gula mendingan kan 15.

Pasar di sini 12,5. Pasar murah ini.
Diadakan setiap tahun, terutama di bulan Ramadan.